Presiden Joko Widodo meminta evaluasi penerapan PSBB di 4 provinsi dan 22 kabupaten dan kota.
Salah satu indikator evaluasi yakni daerah mana yang sudah menerapkan secara ketat dan efektif.
Dan daerah mana saja yang masih longgar dalam menerapkan PSBB.
Hal ini disampaikan Presiden Joko Widodo dalam ratas laporan gugus tugas COVID-19 pada Senin pagi.
Presiden Jokowi menegaskan daerah yang sudah menerapkan PSBB juga harus memiliki target.
Mengenai penerapan PSBB di 4 provinsi dan 22 kabupaten dan kota.
Saya ingin memastikan bahwa ini betul-betul diterapkan secara ketat dan efektif.
Dan saya melihat beberapa kabupaten dan kota telah melewati tahap pertama dan akan masuk ke tahap kedua.
Ini perlu evaluasi. Mana yang penerapannya terlalu over, terlalu kebablasan.